Pelaku bisnis kuliner di Bandung melirik konsep unik untuk memikat calon pembeli.
Tidak hanya warga biasa, kalangan artis pun kerap menyambangi tempat ini.
Salah satunya Ariel Noah.
Dikenal sebagai kota kuliner, Bandung tidak hanya menawarkan berbagai inovasi makanan.
Namun juga beradu konsep dalam mengemas tempat yang disediakan bagi calon pembelinya.
Tujuannya tentu saja untuk menarik perhatian dan membuat betah pengunjung.
Di dalam bisnis kuliner, ujungnya adalah adu kreativitas.
Ujungnya adalah bagaimana pelaku bisnis menemukan niche.
Niche itu adalah ceruk pasar.
Dia mau main di segmen mana?
Dia mau main di seni kuliner yang mana?
Sehingga muncullah berbagai ide yang namanya adalah thematic restaurant.
Pada saat pasar sudah terbentuk, konsumen sudah menikmati hasil kreativitas seni kuliner.
Tadi pasti dia akan dapat tempat di hati masyarakat. Saya.
Seperti yang terlihat pada sebuah kafe di Jalan RE Martadinata ini.
Delapan tema ruangan bisa dipilih sebagai tempat untuk menikmati makanan, lengkap dengan ornamen khas Eropa.
Anda bisa memilih suasana makan di ruang perpustakaan, ruang tamu, ruang makan, tempat bermain anak, ruang menjahit, kamar tidur, dan yang paling menarik adalah kamar mandi.
Berbeda lagi dengan konsep yang diusung sebuah kafe di Jalan Ganesha ini.
Di salah satu sudutnya terdapat sebuah kolam lengkap dengan meja dan kursi.
Menikmati makanan dan kaki terendam ternyata bisa memberikan pengalaman wisata kuliner yang berbeda bagi pengunjung.
Seru ya, di sini tempatnya enak buat nongkrong, terus ada banyak spot di sini, ada buat baca.
Terus buat foto-foto juga keren ya di sini. Ininya juga makanannya juga enak-enak.
Lain pula dengan kafe yang satu ini. Kafe hadir dengan kesan industri.
Dipertegas dengan ornamen pada bangunan yang bergaya urban masa kini.
Mengusung konsep One Stop Kreatif, kafe di Jalan Ranca Kendal ini menggabungkan dunia fashion, ruang seni, hingga tempat berkumpulnya komunitas.
Di sini anak-anak Kota Kembang diajak mencurahkan kreativitas dalam satu kawasan, dari pagelaran musik hingga fashion show.
Deretan berbagai distro hingga berbagai barang yang diproduksi terbatas mencuri perhatian pengunjung.
Warga biasa hingga artis terkenal kerap datang ke sini.
Kalau kita lihat 2 tahun ke belakang banyak tempat live music yang udah nggak ada, diganti sama klub gitu.
Jadi mungkin kayak gitu-gitu yang perlu dibanyakin lagi di Bandung.
Jadi bukan cuma musik aja.
Ya, itulah Bandung.
Beragam inovasi diciptakan demi menarik para pengunjung agar mau datang membeli kuliner yang disajikan.
Dian Permatasari, Bandung.